Kamis pagi, Komisi Pemberantasan Korupsi kembali memeriksa Direktur Agung Podomoro Land Ariesman Widjaja.
Tersangka Arisman Wijaya diperiksa terkait suap reklamasi Pantai Utara Jakarta senilai 2 miliar rupiah.
Yang juga melibatkan Ketua Komisi D DPRD DKI Jakarta Muhammad Sanusi.
Arisman sebelumnya menyerahkan diri ke KPK 1 April dan dalam operasi tangkap tangan 31 Maret lalu.
KPK menangkap anak buah Arisman Wijaya, yaitu Trinanda Prihantoro bersama Muhammad Sanusi.
Dalam kasus dugaan suap terkait Raperda Reklamasi Teluk Jakarta.
Selain menahan keduanya, KPK juga menyita uang tunai 2 miliar rupiah.